Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto dalam pidatonya di Mojokerto, Jawa Timur menyebut mencurigai potensi pembagian uang dilakukan elit Jakarta pada pemungutan suara 17 April mendatang.
Tim kampanye nasional pasangan calon nomor urut 1 menegaskan kubunya tidak memiliki niat melakukan money politics seperti yang dituduhkan.
Wakil Ketua TKN Jokowi Maruf Amin, Arsul Sani mengaku kubunya tidak merasa tersindir oleh pernyataan Prabowo tentang adanya elit yang berpotensi membagikan uang pada 17 April nanti.
TKN justru menyayangkan pidato yang disampaikan Prabowo dapat memperkeruh situasi menjelang pemungutan suara.
TKN mengimbau Prabowo dan pendukungnya agar tidak melontarkan pernyataan yang membuat pemilih takut menggunakan hak suaranya.
Itulah kita juga yang tidak bisa memahami ya dari Pak Prabowo, statementnya itu selalu mulai dengan prasangka, suudon sering kali gitu.
Nah, ini kan kemudian karena yang berstatement Pak Prabowo kan kemudian mengalir ke bawah ya. Kemudian kalau sudah ke bawah itu pasti ditambah-tambahi ya, dikreasi sendiri narasinya yang lebih seram daripada itu.
Nah, kalau seperti ini terus saya kira ya memang pemilu kita tidak menjadi.
Ya, dikutip dari detik.com, Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto menyebut para elit di Jakarta berniat membagi-bagikan uang menjelang Pilpres 2019.
Ketua Umum Partai Gerindra ini menjelaskan bagi-bagi uang itu hanya membuat senang rakyat Indonesia selama 1 sampai 3 hari.
Prabowo menilai bagi-bagi uang justru akan menghancurkan masa depan generasi bangsa Indonesia.
Dan menanggapi calon Presiden Prabowo Subianto yang mengatakan para elit di Jakarta akan bagi-bagikan uang menjelang Pilpres tanggal 17 April mendatang.
Menko Polhukam Wiranto meminta Prabowo untuk menunjuk
Elit yang dimaksud.
Mantan Panglima ABRI ini meminta jangan sampai ada tokoh atau masyarakat yang membuat pernyataan yang bersifat menimbulkan ketakutan.
Akan bagi-bagi duit, buktinya apa? Itu tuduhan itu.
Pak Prabowo mengatakan nanti elit-elit politik akan bagi-bagi duit.
Elit politik itu siapa? Tunjuk.
Zaman sekarang nggak bisa membabi buta seperti itu.
Tunjuk elitnya siapa? Uangnya berapa? Kepada siapa?
Rencananya ada bagaimana?
Atau rencana rapat atau pernyataan, silakan.
Sampaikan kepada saya.
Nanti elitnya siapa?
Akan saya tindak tegas dengan hukum yang berlaku.
Lewat kepolisian, lewat Bawaslu, ada salurannya.
Tapi jangan sampai menimbulkan kekacauan dengan pernyataan-pernyataan yang sifatnya mengancam, membuat ketakutan.
Ini tidak betul.
Badan Pemenangan Nasional.
Prabowo Sandi tampil membela pernyataan Prabowo.
Seperti yang diungkapkan oleh juru bicara BPN Prabowo Sandi, Viva Yoga Mauladi.
Bahwa praktik money politics merupakan fakta hukum tersendiri.
Pak Prabowo khawatir akan hal itu karena merusak demokrasi.
BPN juga punya rencana khusus agar tidak terjadi money politics.
Dan Kementerian Dalam Negeri mengingatkan ada potensi inovasi baru dalam praktek politik uang dalam pemilu.

bapak bawosandi juga akan menilai perusahaan humanitas
Uang secara langsung kepada pemilih.
Cara lain yang sulit diketahui juga dilakukan para peserta pemilu.
Seperti dikutip detik.com, menurut Kapuspen Kemendagri Bahtiar,
Salah satu bentuk politik uang adalah dengan menanam jasa dan bukan lewat pemberian uang secara langsung.
Ia juga menilai politik uang rawan terjadi di pemilihan legislatif.
Sebab pemilu serentak membuat masyarakat lebih tertarik pada pilpres dan kurang mengawasi pileg.
Dan benarkah ada elit yang siap mengguyur masyarakat dengan politik uang?
Menjelang Pilpres 2019 nanti tanggal bulan April.
Dan siapa elit tersebut dan bagaimana politik uang mengancam kualitas pemilu kita.
Kita akan ulas malam hari ini. Saya sudah bersama dengan tiga narasumber yang hadir.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Hermawi Taslim, Wakil Direktur Hukum dan Advokasi TKN Jokowi Maruf Amin.
Bang Taslim, selamat malam. Malam. Apa kabar, Bang? Baik.
Terima kasih sudah hadir malam.
Dan di tengah sudah ada Bang Andre Rosiade, jubir BPN Prabowo Sandi.
Dan di ujung sudah ada Mas Agus Melas, Direktur Eksekutif Sindikasi Pemilu dan juga Demokrasi.
Mas Agus, selamat malam.
Baik, karena ini pernyataan datang dari Pak Prabowo Subianto soal jelang Pilpres begitu ya.
Bulan April akan ada yang bagi-bagi uang. Saya ingin tanya langsung berarti ke Bang Andre Rosiade.
Dasarnya, Bang Andre, atau bukti evidence apa sampai kemudian bisa muncul pernyataan Pak Prabowo?
Bahwa ada elit.
Di Jakarta mau bagi-bagi uang ini jelang Pilpres 2019 bulan April nanti.
Pertama ini warning kepada masyarakat Indonesia, kepada elit berdasarkan pengalaman.
Pertama warning, lalu kedua ini berdasarkan pengalaman.
Pilkada 2017.
Kita tahu di 2017 itu ditemukan luar biasa, ada rumah isinya sembako, truk isinya sembako.
Tapi alhamdulillah masyarakat DKI menolak sembako-sembako itu.
Jadi di Jakarta ya case-nya.
Elit di Jakarta.
Jadi jelas itu.
Jadi bukan hoax, bukan fitnah, tapi berdasarkan pengalaman rekam jejak yang terjadi.
Nah, kita tahu di Jakarta itu, di Pilkada DKI itu partai pendukung Pak Jokowi hampir sama dengan pendukung Pak Ahok dulu.
Ya, partai-partainya sama, tim suksesnya itu-itu juga, juru bicara juga itu-itu, relawannya juga itu-itu juga.
Nah, ini warning, jangan sampai.
Kejadian di zaman Pak.
Ahok, Jarod di Pilkada DKI yang kita temukan waktu itu.
Saya nggak tahu nih kasusnya kok nggak masuk ke ranah pidananya, ranah pemilunya seperti apa.
Padahal ditemukan luar biasa banyak ya.
Ditemukan banyak sembako itu.
Elit yang dimaksud adalah berarti kubu.
Pertama ini warning.
Ini warning ya, warning agar jangan lagi terjadi.
Yang kedua, ini berdasarkan.
Ada pernah kejadian di 2017.
Sembako di mana-mana untuk dibagikan untuk memenangkan Ahok dan Jarot.
Yang waktu itu persis sama.
Partai pendukung Ahok itu sama dengan partai pendukung Pak Jokowi.
Relawan pendukung Ahok sama dengan relawan pendukung Pak Jokowi.
Jadi yang Bang Andre mau maksudkan apa?
Juru bicara di TV orangnya juga sama.
Nah, intinya.
Pak Prabowo juga sama jurubicara.
Hukumnya berbeda. Ya.
Intinya ini warning.
Sekali lagi, elit yang pernah melakukan di 2003.
Jadi ini warning, peringatan Pak Prabowo Subianto.
Anda dulu berani di 2017 melakukan.
Jangan Anda coba-coba lagi melakukan ini.
Anda akan ditangkap oleh masyarakat.
Bang Taslim, merasa bahwa
Maksudnya adalah untuk teman-teman TKN tidak?
Dari elit yang dimaksud akan membagi-bagikan uang nanti jelang pileg dan juga pilpres.
Kita harus jeda. Nanti sama sekali apa nih?
Sama sekali tidak apa sama sekali?
Kita harus break terlebih dahulu.
kita akan segera kembali sesaat lagi
Oke, masih mengenai money politik yang tadi sebenarnya agak-agak kurang clear dari Bang Andre.
Tapi mungkin Bang Taslim bisa merespon apa yang tadi Bang Andre katakan.
Jadi merasa bahwa itu buat TKN bukan apa yang dikatakan oleh Pak Prabowo.
Elit di Jakarta bagi-bagi uang jelang pileg dan juga pilpres.
Ya, jadi baik pernyataan Pak Prabowo maupun pernyataan adik saya Andre.
Itu sama sekali kita tidak merasa diarahkan ke kita.
Karena yang disebut dengan elit politik.
Ini termasuk Pak Prabowo dan kawan-kawan.
Jadi bisa saja.
Warning itu juga dimaksudkan.
Oleh Pak Prabowo untuk internalnya beliau.
Kan gitu, satu.
Kalau di kita mudah-mudahan.
Sejak awal ketika TKN.
Dibentuk, di briefing.
Pak Jokowi itu mengingatkan dua hal.
Kita tidak sekedar ingin menang.
Kita ingin menang secara
Terhormat dan bermartabat.
Jadi kalau memang.
Kubu Pak Prabowo bertekad.
Memerangi politik uang.
Saya kira pemilu kali ini akan lebih clear.
Akan lebih clear.
Bisa dilihat juga misalnya.
Aparat-aparat pemerintah, terutama yang dari
Gakkumdu, apa yang dilakukan oleh
Jakarta Utara sudah berapa yang ketangkap.
Itu cerminan, itu menunjukkan.
Sikap dan ketulusan.
Ini warning karena
Melihat dari Pilkada Jakarta gitu ya Bang ya?
Kira-kira pendukung Ahok Jarot pengalaman. Ini.
Potret partainya sama.
Ini dua hal yang berbeda.
Mungkin sebagian kecil ada yang sama.
Tetapi ini beda jauh.
Dan perilaku para kandidat.
Juga beda. Jadi.
Sangat tidak fair menyamakan.
Atau mempersepsikan pilkada Jakarta.
Mengapa kita katakan begitu?
Karena aktornya juga berbeda sekali.
Antara Jokowi dan Ahok itu kan siang dan malam.
Nggak usah kita jelaskan lah apanya.
Tapi poin kita adalah.
Apa yang dikatakan oleh Pak Prabowo itu ada dua sekarang.
Ini kesempatan beliau.
Untuk menunjukkan bukti-bukti yang lebih jelas.
Atau ini harus dianggap sebagai peringatan dini?
Kepada pasukannya untuk tidak main-main.
Jadi justru buat Mas Kana sendiri begitu?
Ini justru niat baik.
Ini justru harus kita tangkap.
Sebagai niat baik Pak Prabowo.
Untuk memperingati pasukannya.
Buat teman-teman TKN.
Dan itu bersambut.
Gayung bersambut dengan tekad kita.
Untuk memerangi money politik.
Lembaga surveinya sama.
Lembaga survei yang eksis di Indonesia ini kan.
Cuma 6-7 yang profesional kan.
Itu aja. Memang bola balik, bola balik.
Minggu lalu kita.
Kita lihat hasil survei Sumatera Barat.
Di mana Andre juga ada.
Ternyata lembaga survei yang menang.

ternyata lembaga survei yang sama itu

Poin saya begini loh.
Pernyataan itu pernyataan yang biasa.
Tergantung kita menafsirkannya.
Tapi kami sama sekali tidak merasa.
Pernyataan itu ditujukan kepada kami.
Harus diterjemahkan sebagai.
Pak Prabowo sedang memperingati pasukan.

Rusakin nama gua dengan manipulasi.
Sebelum ke Mas Agus.
Bang Andre justru buat Bang Andre.

Karena kan kalau kita bicara potret DKI Jakarta.
Dua-duanya pernah ada kasus juga di Bawaslu begitu.
terkait dengan sembako manipulasi dan lain sebagainya
terkait dengan sembako manipulasi dan lain sebagainya
kami itu ya kalau mas reinhardt di seluruh indonesia lihat
Kami itu ya kalau Mas Reinhardt di seluruh Indonesia lihat.
Di kampung saya itu.
Kampung saya juga sama. Ya, kami satu kampung.
Jadi di kampung saya itu kan daerah basis pemilih Pak Prabowo.
mas reinhardt tiap satu kilometer jalan
Tiap 1 kilometer jalan.
Itu ada fotonya Pak Jokowi Ma'ruf.
Padahal itu 80%
Prabowo daerahnya. Oh, belum tentu, lihat aja nanti.
Itu pertama ya, menunjukkan apa?
Bahwa memang secara logistik.
Pak Jokowi ini berlimpah ruah.
Lebih banyak ya.
Bukan lebih banyak, berlimpah ruah.
Berbeda dengan kami yang duafa.
Alat peraga kami nggak ada, duit kami nggak ada. Nah.
Jadi ini kita duafa itu berlimpah ruah.

Tidak mungkin orang yang duitnya nggak punya seperti kami.
Di mana Bang Sandi harus jual saham.
Pak Prabowo harus jual aset untuk membiayai kampanye.
Cuma soal strategi saja.
Ini fakta, Bang.
Yang duitnya jelas ya, jual saham.
Jual aset duitnya di store ke.
Jadi nggak mungkin gitu kira-kira Bang Andre?
Kami terbatas, nggak mungkin kami punya sumber daya untuk.
Beda dengan Pak Jokowi.
Yang berlimpah ruah tadi.
Orangnya memang sederhana, Mas.
Orang yang sederhana, ya sederhana lah orang yang dibangun narasi.
Sangat berlimpah ruah. Oke, baik. Mas Agus.
Jadi apa yang Mas Agus potret?
Dari kasus money politik misalnya.
atau apa yang tadi disampaikan oleh pak prabowo
Terkait nanti jelang pileg dan pilpres.
Ada yang mau bagi-bagi uang, apa yang Mas Agus potret?
Sinyal yang sangat penting buat publik ya.
Dan saya harap segera Pak Jokowi juga merespon.
Untuk berkomitmen yang sama.
Karena urusannya begini, ini kan.
Kompetisinya sudah bipartisan.
Hanya dua pasangan calon.
Nah, makanya justru.
Semua harus paham, dua pihak ini paham.
Semua mata menyoroti ke.
Dua pasangan calon ini, termasuk urusan politik uang.
Nah, kalau misalnya.
Dua pasangan calon yang sebagai.
Simbol penting di Indonesia.
Dalam kompetisi 2019 ini.
Tidak memberikan sinyal yang sama sama kuat.
Untuk saling berkomitmen memerangi.
Sebenarnya politik uang ini satu saat akan menjadi
Normalitas baru dalam.
Sejauh ini sinyalnya dua-duanya sama tidak? Atau justru
Ada yang lebih terlihat berkomitmen. Ya, ini kan.
Baru ya saya kira Pak kubu Pak Prabowo.
Sudah menyampaikan sinyal itu.
Tinggal disambut secara bijak saja.
Sama kubu yang satunya kan?
Kita sudah berulang-ulang menyatakan. Ya, tentu. Berulang-ulang. Nah, justru Kalau
Kalau di tingkat statement, oh kubu kita Oke. Gimana Mas Agus?
Menjadi konsentrasi saya.
Ini yang tidak terpotret.
Oleh kita itu di pertarungan.
Saya kira dua abang ini sama-sama nyaleg.
Jadi kalau semua mata.
Menyoroti pilpres, semua isunya.
Segala macam. Pileg ini ada.
Sekitar 80 dapil DPR RI.
Dengan 7.000 sekian aktor.
Yang kalau kita lihat sejak tahun 2000.

Sistem pemilu daftar terbuka.
Nah, dan ini bisa dikonfirmasi dari
Misalnya data yang kami coba.
Yang kita perbandingkan, misalnya gini.
Tahun 2014 lalu.
Untuk pileg, laporan dana kampanye.
Yang diserahkan ke KPU.
Dari 12 partai politik itu.
Totalnya 2,1 triliun.
Nah, kita bandingkan sekarang.
Sistem pemilu tidak berubah.
Skema pertarungan akan tetap.
Dan basisnya meraih.
Suara terbanyak. Nah, tetapi laporan
Dari 16 partai politik.
peserta pemilu dua ribu sembilan belas
Pertanyaannya, ini hanya 1/5.
Ada gap yang luar biasa.
Justru menurut saya yang sangat.
Potensial muncul politik uang.
Kalau pilpres ini dua pasangan calon semua.
Disorot itu. Agak susah itu.
Pileknya justru ya? Pileknya justru yang.
Nah, ini ketika pileknya dan ini kan.
Bersamaan ini pertama kali bersamaan.
Artinya apa yang menjadi
Masalahnya, Mas Agus, apakah monitoringnya?
Controllingnya atau apa? Nanti dijawab Mas Agus saja.
dan saya juga akan tanya ke bang andri bagaimana
Kenapa tidak kemudian laporkan saja kalau bisa ada
Dugaan-dugaan itu ya, begitu kira-kira ke Bawaslu atau apa.
Nanti kita bahas, kita harus break.
terlebih dahulu layar pemerintah percaya akan segera kembali
Sebelum ke Bang Andre.
dan juga bang taslim saya ingin menunjukkan ke mas agus tadi
Jadi ketika ini dijalankan bersamaan.
Artinya yang harus.
Lebih diperketat lagi untuk tidak terjadi.
Money politik itu lebih.
Ke pilegnya ya? Menurut saya di pileg.
Karena pertarungan sangat sengit atau justru
Agak redup dengan pilpresnya.
Tidak, justru gini, semua konsentrasi.
Untuk pertarungan utama kan di Pilpres.
Memang iya, itu satu fakta. Tetapi.
Pertarungan sengit itu tetap ada.
Di 80 dapil yang melibatkan aktor sekitar
Lebih untuk hanya DPR RI saja.
Dan semuanya itu.
Kalau kita lihat sebenarnya mana sih?
Caleg yang disupport oleh parpol.
Dalam artian finansial untuk kampanye.
Semua harus belanja dirinya untuk dirinya sendiri.
Karena dia harus memastikan.
Harus menang di dapilnya.
Dan suara parpol itu.
Diubah jadi kursi, dan kursi itu harus dipastikan.
Saya yang duduk dan bukan dia.
Bukan yang lain.
Nah, tentu konteks ini.
Akan mendorong caleg-caleg.
Untuk makin memperbanyak.
Aktivitas kampanye yang dibiayai.
Oleh dirinya sendiri. Pertanyaannya,
Kan gini sekarang.
Caleg itu berasal dari pribadi.
Dan kalau kita lihat.
Sebenarnya antara harta kas dengan biaya kampanye.
Kan gapnya juga luar biasa.
Nah, ini yang potensi justru masuk sponsor.
Dan minta kompensasi termasuk.
Survei kami yang kami.
Miliki periode 9 Januari.
Sampai 8 Februari terakhir itu.
Itu juga tingkat permisif.
Terhadap politik uang.
Meskipun trennya menurun dibandingkan 2014.
Dari angka 70-an. Oh, trennya menurun.
Tetapi juga masih.
Kalau kita lihat argumentasinya.
Masih lebih setengah.
Argumentasinya itu menarik.
Karena ditanya misalnya populasi yang
Menerima politik uang ditanya.
Itu rezeki yang tidak bisa ditolak. Oke.
Tinggal menunggu kan para caleg ini bagaimana.
Ini beda budaya ya.
Kalau daerah pemilihan saya.
Pemilih yang sangat rasional, objektif.
Jadi budaya politik uang.
Kalau di dapil saya.
Nggak terlalu dikenal, Mas.
Karena masyarakat itu memilih dari rekam jejak. Ya.
Di Sumatera Barat satu.
Makanya kalau bicara politik transaksional.
Lalu bagi-bagi sembako.
Pagi itu nggak laku.
Partai-partai yang dianggap.
Besar di pentas nasional.
Yang secara logistik besar.
Belum tentu dapat kursi.
Di Sumatera Barat.
Seperti PDI Perjuangan.
Kalau Nasdem pasti dapat.
Nasdem menurut survei ada satu kursi.
Contoh ini menunjukkan apa?
Bahwa pemilihnya pemilih rasional.
Nah, jadi beda masing dapil.
Punya karakter beda-beda, Mas.
Jadi tidak semua kalau di dapil saya itu.
Benar-benar masyarakat itu ingin melihat.
Calon itu rekam jejaknya apa?
Dia berbuat apa untuk di dapil.
Tingkat keterkenalan seperti
Lalu masyarakat itu ingin disapa.
Kita datang salamin mereka.
Itu yang dibutuhkan.
Jadi tidak semua daerah bisa.
Bisa dibeli dengan uang suaranya.
Bang Andre bicara mengenai calon.
Kan tadi capres dari Bang Andre.
Katakan Pak Prabowo mengenai.
Dugaan money politik uang di jelang pileg dan pilpres.
Sempat juga ditanggapi oleh Menko Polhukam Pak Wiranto.
Yang mengatakan kenapa tidak ditunjuk saja.
Tunjuk siapa saja siapa elitnya.
Berapa uangnya, ke mana?
Dan bagaimana menjawab pertanyaan bahwa
Kenapa tidak ditunjuk saja siapa maksudnya?
Jadi gini Pak Wiranto.
Ini warning yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Kalau Pak Wiranto tanya.
Kenapa nggak kasih tahu, tunjuk.
Orang yang 2017 sudah ketahuan pelakunya siapa.
Zaman pilkada DKI.
Ahok Jarot waktu itu.
Proses hukumnya adalah Bawaslu rekomendasi apa?
Polda Metro Jaya.
Rekomendasi. Nggak ada mana kasusnya.
Nggak ada. Gitu. Jadi.
Menurut kami ini warning, peringatan.
Sekali lagi jangan ulangi.
Warning kepada siapa Bang Andre?
Ya ke semua pihak, khususnya yang.
Orang-orang yang pernah melakukan itu di Pilkada DKI. Gitu.
Wabil khusus yang.
Uangnya banyak dan melakukan itu.
Di Pilkada DKI kemarin.
Kita ingatkan, jangan Anda ulangi lagi.
Jangan Anda rusak lagi mental anak bangsa.
Karena anak bangsa Indonesia.
Sudah sangat objektif, rasional.
Akan menolak itu dan mempermalukan Anda.
Baik, Bang Taslim.
Seberapa serius teman-teman TKN
Menanggapi apa yang tadi.
Pak Prabowo katakan dan juga Bang Andre katakan.
Politik uang, elit Jakarta dan lain sebagainya.
Menanggapi apa yang.
Di statement oleh Pak Prabowo.
Saya mau meminjam motor.
PT Semen Padang ini kan orang Padang.
Kami telah melakukan.
Sebelum orang lain memikirkan.
Saya mau komen tentang Agus.
Bukan cuma 30 dapil yang bertarung.
Bukan cuma 80 dapil, tetapi ada.
20 ribu sekian. Semakin ke bawah.
Ada beberapa contoh.
Ada beberapa contoh.
Orang bisa menjadi dewan tanpa politik uang.
Sekarang anggota kita.
Di Hulu Sungai Tengah.
Sekitar 10 juta. Kenapa?
Dia itu sekian belas tahun.
Menjadi tukang pos.
Dan dia punya database.
Ke mana dia pernah ngantar surat?
Jadi itu orang.
Nah, saya kenal betul.
Ada satu anak muda di Sibolga.
Dia pulang sekolah dari Jakarta.
Ya nggak punya uang, modal idealisme saja.
Ambil database 18 tahun ibunya.
Ibu-ibu yang melahirkan.
Hampir 8 bulan dia mendatangi.
Hanya keluarga itu saja.
Dia terpilih, tapi ini kan.
Contoh untuk daerah yang.
Poin kita.
DPR RI agak sulit begitu.
Kalau DPR RI.
DPR RI tidak ada contoh konkret yang seperti itu.
Semakin tinggi tingkat pendidikan.
Masyarakat di satu daerah.
Tingkat kesejahteraannya biasanya.
Money politik rendah.
Jadi variannya dalam lembaga-lembaga survei itu.
Mengapa money politik terjadi ini kan bukan.
Satu pihak saja, ya kan.
Orang pengen jadi.
Sekarang ini kan saya katakan.
Di era politik transaksional ini.
Yang paling dirugikan itu.
Aktivis, tidak ada gunanya lagi jadi aktivis.
Yang bisa membeli 6 km.
Bisa pasang spanduk semua daripada seorang aktivis.
itu nggak dihargai sama sekali
Sebentar, Bang, saya ini anggota.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia. HIPMI jangan abang.
Mengeneralisir di HIPMI itu banyak juga.
Ada maksud saya. Saya ini presiden.
Ya, itu lain lagi.
Nah, jangan abang, saya harus bela di organisasi saya sekarang nih. Ada.
Saya harus bela organisasi saya nih. Ada.
Ada orang karena saya kenal. Jadi poin saya adalah.
Harus jadi komitmen bersama.
Untuk diperangi terus-menerus.
Masih seperti ini susah.
Untuk kita menihilkan. Tetapi.
Mari kita bertekad sama-sama.
Untuk menekan sekecil mungkin.
Bisa berhasil baru di tingkat kabupaten.
Di tingkat pernyataan.
Harus ada keteladanan.
Satu kata dan perbuatan.
Satu kata dan perbuatan.
Dan itu yang kita ingin tumbuh kembangkan.
Itu yang ingin dibangun oleh Pak Jokowi.
Tadi Mas Agus katakan sinyal untuk.
Warning money politics sudah dilakukan oleh.
Kubu Pak Prabowo. Bagaimana kemudian?
Kubu Pak Jokowi juga mungkin.
Punya komitmen yang sama atau
Merespon apa yang tadi sudah dikatakan oleh Pak Prabowo.
Nanti dijawab lebih lengkap lagi nanti Bang Taslim.
Dan juga Bang Andre, Mas Agus, kita break terlebih dahulu.
segmen terakhir untuk dialog kita malam hari ini saya ingin ke bang andre
Yang jelas semua satu suara.
Dengan Bang Taslim tadi, teman-teman dari TKN.
Bahwa tidak ada, mereka tidak melakukan itu.
Artinya apa yang
Sampaikan Pak Prabowo itu bagaimana menjawab?
Agar itu bukan sekedar tuduhan.
Ini kan bukan tuduhan.
Tadi saya sudah bilang ini warning pertama.
Lalu berdasarkan rekam jejak yang ada di 2019.
Saya rasa ini bukan.
Hoax fakta. Sehingga sekarang.
Apa yang harus kita lakukan?
Kita semua para pihak baik.
Seluruh caleg yang ada benar-benar.
Bersungguh-sungguh memerangi politik uang.
Kan banyak kita lihat di berbagai.
Daerah di 2014 tidak.
Pernah turun ke dapil, sim salabin.
Tidak pernah turun ke dapil, simsalabim.
Suaranya banyak. Indikasinya?
Politik uang gitu ya. Anda tidak pernah.
Ketemu masyarakat. Anda tidak pernah.
Dialog, orang nggak kenal Anda, tiba-tiba.
Suara Anda banyak. Kan itu yang terjadi.
Di berbagai daerah.
Nah, mudah-mudahan dengan warning Pak Prabowo.
Ini pelaku pelaku yang.
pernah melakukan politik uang di dua ribu tujuh belas
Di Pilkada DKI tidak berani lagi itu.
Satu. Yang kedua, mudah-mudahan.
Ini muncul kesadaran di publik.
Jangan lagi ada seperti 2014.

Turun ke daerah, tidak dikenal.
Oleh dapilnya, akhirnya.
Tiba-tiba jadi. Apa yang terjadi?
Tahun mereka berkuasa di DPR.
Duduk tidak pernah menyapa.
Dapilnya yang rugi siapa? Masyarakat.
Di dapilnya seharusnya.
Anggota DPR itu bisa berkontribusi.
Membangun dapilnya, menyuarakan.
Aspirasi dapilnya, membawa anggaran untuk.
Pembangunan di dapil tidak dikerjakan.
Kenapa? Karena dia.
Berhitung bagaimana mengembalikan.
Investasi jangka pendek yang.
Untuk ngebom itu. Nah, ini pelajaran.
Dan harapan saya.
Ini menjadi kesadaran kita semua.
Sekali lagi pilih presiden, jangan.
Karena sogokan uang sembako.
Atau Indomie 5 bungkus.
Kemarin atau jangan pilih.
Kemarin ini maksudnya yang mana? Ada yang
Bagi-bagi sembako kemarin ada viral.
Satu lagi, jangan pilih anggota.
DPR RI yang bagi-bagi jilbab.
Bagi-bagi sarung, bagi-bagi sembako.
Atau duit amplop 100 ribu. Pilih.
Berdasarkan rekam jejak dan.
Komitmennya untuk bela rakyat.
Bang Taslim gimana menanggapi itu? Ya, jadi begini.
Politik ini tidak cukup di tingkat.
Betul-betul ditunjukkan dalam.
Perilaku. Jadi apa yang
Yang di warning oleh Pak SBY.
Itu sudah menjadi bagian.
Sudah bagian dari.
Pak Jokowi, kita lihat dia.
Maka kita juga tertarik mendukung.
Nah, sekarang money politik. Kalau kami.
Memerangi money politik.
Di bawah, misalnya saya baru ke kabupaten.
Dari Seram, kita jelaskan.
Bapak kalau terima uang 100 ribu.
Memilih si A.
Kita bagi 100 ribu itu 5 tahun berapa?
Itu satu hari nggak sampai 1.000 rupiah.
Jadi kita harus kasih contoh-contoh yang
Konkret. Buktinya 5 kali pemilu.
Bapak terima uang, kehidupan Bapak tidak berubah.
Aspal di rumah Bapak tetap saja tidak.
Tidak bagus-bagus. Jadi harus dengan
Contoh-contoh konkret. Sekali lagi saya Bukan statement begitu.
Satu kata dan perbuatan.
Saya setuju sama Andre, orang yang
Sudah nggak pernah datang.
Tidak pernah datang ke dapil kok bisa terpilih.
Segala macam, justru itu musuh kita bersama.
Tapi poin kita adalah.
Mari kita berkompetisi, mari kita.
Menjadikan pemilu ini.
Sebagai arena kompetisi yang fair.
Kalau komitmen ini kita bisa operasionalkan.
Banyak sekali pengaruhnya.
Kalau Pak Agus.
Bulan depan itu pasti.
Tahun depan Prabowo insya Allah menang.
Tingkat money politiknya kecil.
Kenapa? Karena yang di kabupaten segala macam.
Dua yang berkompetisi.
Pilpres ini dan ini yang jadi sorotan.
Ini yang jadi pendidikan publik. Kalau ini.
Beginilah, kalau statement.
Pak Prabowo itu diikuti saja.
Oleh anak buahnya.
itu pasti sudah turun
baik pak agus
Oke. Baik, Mas Agus. Kemendagri mengatakan.
Ada sejumlah temuan-temuan misalnya money politik.
Tidak hanya sekedar uang sekarang, ada inovasi-inovasi yang lain.
Bentuknya apa aja sih sebenarnya agar publik
Juga tahu begitu bahwa ini.
Bentuk money politik juga yang rugi yang tidak boleh.
Untuk diterima. Kalau kita lihat berita-berita.
Di media ya, ada mulai nelayan.
Yang tidak melaut karena angin.
Nah, itu juga satu hal ya.
Ada urusan kompensasi, ada urusan pengganti.
Ada misalnya daerah-daerah tertentu.
Yang mungkin urusan masa.
Tanam. Nanti dilihat bulan April.
Ini di beberapa daerah.
Tipikalnya beda-beda. Nah, itu bisa.
Memunculkan modus-modus Maksudnya tidak melaut.
Tidak melaut itu alasan.
Cuaca tapi dia dapat kompensasi. Iya.
Artinya kan tetap setiap orang kan.
Kebutuhan konsumsinya ada.
Termasuk misalnya gini.
Ini KPU misalnya ya, penyelenggara.
Pemilu. Ketika sekarang ini ada sekitar
Sekian ribu TPS.
Dulu kan 9.000. 800 8.000 sekian ya, pokoknya.
800 ribu lebih dari.
Dulunya kan 500 ribu.
Sekian di TPS di tahun 2014.
Artinya ada TPL.
Yang makin diperkecil, dipecah.
Nah, pertanyaannya, ketika
Memecah TPS itu kalau kemudian.
Menimbulkan jarak yang harus memunculkan.
Transportasi. Nah, di sana.
Juga ada potensi.
Nah, di sisi lain yang paling akhir sebenarnya.
Sistem pemilu kita dengan.
Tingkat permisifnya, jadi dari sisi
Demand sama supply itu, supply sama demand.
Itu kebuka memang untuk.
Nah, tinggal memang ini ada sesuatu.
Yang cukup bikin kita optimis.
Masa kampanye yang kalau nggak salah.
Bulan September sampai Desember.
Lalu Bawaslu memang menemukan.
Ada sekian frekuensi.
Dugaan pelanggaran politik uang.
Dan kalau kita lihat ada yang prosesnya.
Sampai Gakumdu dan diputus.
Ada beberapa ada beberapa yang ke pengadilan. Menurut saya itu yang
Ya, di pengadilan dan diputus. Jakarta Selatan.
Nah, menurut saya hal itu yang harus dua yang di pengadilan.
Harus difasilitasi untuk.
Diungkap ke publik bahwa.
Pelaku dan kemudian penerima.
Itu sama-sama bisa kena hukum. Ancaman.
Ini yang mungkin di Undang-Undang.
Pemilu nomor 7 itu mungkin.
Tidak sampai ke. Nah, dan ini yang
Kemudian pemilunya serentak ini.
Bagaimana? Pertama kali ini bagaimana? Persis.
Justru itu, makanya justru kalau kemudian.
Komitmen, kan semua pasangan calon.
Ini punya afiliasi dan koalisi pendukung.
Harapannya bisa ngikut sampai ke bawah.
Menurut saya ini akan menyehatkan.
Nah, tentu harus kasih contoh ini.
Dua pasangan calon yang.
Di situ saya. Itu Menurut saya itu.
Paling tidak jadi satu start.
Bisa membuat kita optimis. Oke, tapi memang yang
Paling harus agak di highlight.
Juga adalah yang di pilegnya begitu ya kira-kira ya.
Dan variannya terlalu Dan ada
Ribu pemain. Persis. Kalau nggak salah.
Total itu kalau caleg mulai.
DPR RI sampai kabupaten kota itu
Ribu sekian itu.
Bermain di sekian Betul. Kursi yang direbut sekitar.
Yang jelas bagaimana komitmen kedua paslon kira-kira.
Seperti apa money politik.
Bang Andre dulu deh, nanti baru ke Bang Taslim. Ya, pertama.
Ya Pak Prabowo dengan mewarning itu.
Sudah menunjukkan komitmen yang jelas.
Pak Jokowi kita belum pernah mendengar.
Beliau mewarning yang bilang klaim-klaimnya.
Kan tim suksesnya doang. Itu satu.
Yang kedua, rekam jejak ya.
Tidak melakukan itu di Jakarta.
Kita tahu yang melakukan adalah orang.
Yang terindikasi punya.
Korelasi dengan TKN.
Jokowi Ma'ruf. Lalu yang
Ketiga, ya kita dengan.
Logistik kita yang terbatas ya tidak mungkin.
Melakukan hal seperti itu berbeda.
Dengan orang yang patut diduga.
Punya logistik yang berlimpah dan.
Baik, baik. Ini patut diduga.
Dari tadi kayaknya mengarahkan TKN gimana?
Saya lawyer, kalau patut diduga itu.
Jadi begini, kalau di
Singkat saja, Bang Taslim. Kalau di kita kan sudah jelas.
Track record Pak Jokowi itu mulai dari Solo.
Sampai di sini dia selalu ingin menang.
Dengan cara terhormat dan bermartabat.
Cara terhormat dan bermartabat.
Itu berarti anti.
Money politik dalam segala bentuk.
Itu clear kita.
Oke, baik. Mudah-mudahan kita masih bisa berharap.
Bahwa Tidak ada. Oh, harus berharap.
Money politik harapan yang.
atau enggak nih kira kira
Ada mana politik. Maka kita awasi bersama.
Kita juga harus mendorong.
Semua elemen penegak hukum.
Di internal pemilu termasuk Gakkumdu.
Oke baik, terima kasih banyak Bang Taslim.
Bang Andre terima kasih banyak. Mas Agus terima kasih untuk.
Dialog yang sangat menarik malam hari ini.
Kita akan segera kembali dengan sejumlah informasi.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.